Mantan Kepala Kepolisian Daerah Metro Jaya Irjen Tito Karnavian menyampaikan perkembangan kasus Jessica Kumala Wongso setelah melakukan serah terima jabatan di Mabes Polri.
Berdasarkan kerjasama penyidik Polda Metro Jaya dengan kepolisian Australia, diketahui Jessica memiliki 14 catatan kriminal selama tinggal di Australia.
Kejahatan kriminal, di antaranya percobaan bunuh diri ya. Tapi kita belum ekspos ini karena terikat dalam MLA, Mutual Legal Agreement dengan Australia.